Beralih informasi lainnya, Dewan Kerajinan Nasional Daerah atau Dekranasda Kabupaten Gresik berkolaborasi dengan rumah mode Riris Gofir menampilkan beragam busana kain tenun khas Gresik dalam gelaran Indonesia Fashion Week 2022.
Untuk lebih memperkenalkan kain tenun khas batik, kini kain tenun khas Gresik bahkan sudah merambah pasar internasional.
Sebagian masyarakat mungkin tidak mengetahui bahwa Kabupaten Gresik ternyata punya kain tenun khas.
Untuk memperkenalkan kain tenun khas Gresik, Dewan Kerajinan Nasional Daerah atau Dekranasda Kabupaten Gresik terus melakukan berbagai upaya agar kain tenun khas Gresik semakin dikenal, tidak hanya secara nasional, melainkan juga internasional.
Salah satu caranya adalah berkolaborasi dengan rumah mode Rede Sofir.
Dan tampil dalam gelaran.
Indonesia Fashion Week 2023 yang berlangsung pada Jumat malam.
Dengan mengusung tema Sagara dari Timur, beragam busana dengan kain tenun khas batik pun diperagakan dengan sangat cantik.
Jadi karena Kabupaten Gresik ini punya potensi yang sangat besar, termasuk dalam dunia wastra, saya mau mengenalkan tenun Gresik.
Jadi tenun Gresik ini adalah salah satu warisan wastra Kabupaten Gresik.
Yang mana sudah.
Diwarisi 4 generasi.
Jadi di Gresik itu ada beberapa desa tenun.
Salah satunya Desa Wedani yang menjadi desa devisa bimbingan dari LPI Kementerian Keuangan.
Kita punya tujuan bahwasannya mengenalkan potensi Wastra Gresik tidak hanya secara lokal, tetapi harapannya juga secara internasional.
Selain mengikuti Indonesia Fashion Week untuk lebih memperkenalkan tenun Gresik.
Dekranasda dan pemerintah Kabupaten Gresik juga bekerja sama dengan sejumlah pihak.
Salah satunya dengan Kedutaan Besar Jepang yang ada di Indonesia.
Kita bekerja sama dengan Bea Cukai, kemudian kita juga bekerja sama dengan Disperindag Kabupaten Gresik, Dekranasda, dan juga LPEI.
Kita kemarin sudah ekspor di Brunei, di kemudian Arab Saudi, Ethiopia, dan sebagainya.
Kita juga menggandeng.
Karena kita sekarang juga kemarin kita sudah MOU bahwasannya mereka siap membawa barang-barang unggulan Kabupaten Gresik untuk di-showkan di Jepang.
Ketua Dekranasda Kabupaten Gresik berharap nantinya kain tenun khas Gresik dapat bersaing.
Tidak hanya di pasar lokal, melainkan juga pasar internasional.
Mengingat peminat kain tenun khas Gresik ini kian meningkat.